Tanpa kata cinta berupaya. Engkau jauh di mata, tapi Masih kepikiran soal Randy saya. Aku merindukan. Jangan sampai dibawa.

Kamu gak perlu khawatir.
Apa yang terjadi sih, Mas?
Dan nabrak tiang listrik.
Jadi Al terbentur.
Yaudah kalau gitu besok.
Rencana ke Jogja nyekar ke makam.
Bapak sama ibu gak usah.
Tiketnya kamu cancel dulu.
Begitu Al sehat.
Aduh, udah kita di sini aja.
Ada apa ini?
Kenapa aku mimpi kejadian itu ya?
Apa sebenarnya yang terjadi di hari itu?
Bagus.
Aku kepikiran kamu terus.
Masih kepikiran soal Randy saya. Jangan.
Dibawa stres ya. Kalau kamu masih penasaran, coba kamu tanya orang.